Duel Perancis melawan Belgia akan menjadi partai pembuka untuk memastikan tempat di final Piala Dunia 2018.
Kedua tim memiliki sejumlah talenta dan juga cara bermain yang akan membuat laga ini diprediksi akan berlangsung sengit.
Dan kita akan membahasnya lebih lanjut bersama mantan kapten timnas Indonesia yang sudah hadir di studio.
Selamat datang Bang Yeyen Tumena.
Iya Bang, kalau kita lihat nih ya Piala Dunia 2018, kita melihatnya tidak seproduktif dari Piala Dunia sebelumnya.
apa sih catatannya terkait piala dunia dua ribu delapan belas ini
Iya, setiap 4 tahun sekali Piala Dunia selalu ada technical study group yang mempelajari tren sepak bola.
Kalau kita bicara 2010 adalah positioning football, maka yang juara saat itu adalah Spanyol dengan Tiki Taka.
Kemudian 2014 kemarin adalah attacking football, maka Jerman yang bermain lebih bertahan di pertahanan lawan, bermain cukup baik dan dia menjadi juara.
Dan kali ini sedikit kombinasi ya.
Bukan negatif football.
Bukan negatif football.
Jadi orang bermain compact defense untuk mempersiapkan counter attack.
Baik, compact defense ini berarti bisa dikatakan tidak bermain ball possession, tapi menunggu ketika lawan lengah baru menyerang kembali ya?
Ya, ini terkait dengan apa ya, tren atau model permainan.
Semua tim saya melihat respect terhadap calon lawannya.
Sehingga mereka mengkhawatirkan ketika mereka kehilangan bola untuk pressing atau early pressing di depan, mereka khawatir pertahanannya.
Maka hampir semua tim di bawah
Kepolisian bermain menyerang dengan sangat terbuka dengan cepat, fast attacking, kemudian langsung drop back di pertahanan.
Baik, kalau gitu kita akan melihat terlebih dahulu ya skema permainan dari laga semifinal ini.
Tapi ngomong-ngomong Bang Yayan sendiri ini lebih ke mana sih sebenarnya?
Prancis sama Belgia nih.
Kalau Prancis lebih kepada new generasi dari Didier Deschamps ya.
Tapi kalau Belgia, ini Belgianya Liga Primer.
Liga Premier, baik.
Kita akan lihat ya, kita akan lihat ini skema permainannya 4-2-3-1 yang akan dimainkan.
Tapi kalau kita melihat akan seperti apa sebenarnya pergerakan dari lini depan?
Di sana ada Matuidi, Giroud, Griezmann, dan juga Mbappe.
Tapi kita tahu juga ada gelandang lain juga bisa menyerang box to box, Pogba di sana.
Akan seperti apa nanti pergerakan di depan?
Iya, bermain dengan formasi.
4-2-3-1 ya. Sebenarnya mereka terjadi perubahan ketika mereka melakukan attacking.
Karena Pogba salah satu pemain yang bermain box to box.
Sementara Kante adalah penyeimbang.
Di pertahanan di lapangan tengah.
Baik, berarti Kante akan tetap menjadi penyeimbang di lapangan tengah. Dengan
Dengan kembalinya Blaise Matuidi juga menjadi surplus bagi Perancis ya.
Ya, kalau kita lihat beberapa pertandingan Matuidi sangat memberikan impact terhadap pergerakan Griezmann.
Kemudian Mbappe di lini depan.
Sehingga kedua pemain ini bisa bergerak sangat bebas.
Kalau kita bicara Mbappe, pemain ini bukanlah pemain striker yang berhadapan langsung dengan gawang.
Karena dia bermain di sisi samping.
Tapi saat ini dia dan Griezmann itu adalah top skor bagi tim Prancis.
Artinya mereka memanfaatkan sisi lain ketika Olivier Giroud dimatikan.
Dan ketiga tiga pemain di belakang ini, Matuidi ini selalu melakukan cutting inside.
Kemudian berganti posisi dengan Griezmann ataupun Mbappe.
Baik, berarti bisa dikatakan Giroud hanya untuk membuka ruang.
Sementara gol lainnya akan dicetak.
Mungkin akan dihasilkan oleh pemain di belakang.
Iya, kalau mereka bermain dengan kedua pemain sayap.
Maka harus ada satu pemain target dengan postur besar.
Kemudian kuat dengan bola. Ini adalah Jiro.
Kemudian mereka mempunyai Griezmann yang akan keluar sebagai pemain penyeimbang atau pemain lubang.
Dan Pogba adalah pemain yang akan memberikan kreator serangan di lapangan tengah mereka.
Sementara Kante agak sedikit menahan pergerakan untuk memberikan keseimbangan.
Ketika back kiri kanan mereka Hernandez.
Dan Pavard keluar untuk memberikan serangan.
Baik, kita juga tahu ya karakter bermain Belgia juga sangat mengandalkan penguasaan bola.
Dan juga punya karakter cepat, khususnya pemain-pemain depan.
Akan seperti apa mungkin pola pertahanan yang dimiliki Prancis atau akan dilakukan ketika kehilangan bola?
Yang pasti adalah ketika mereka kehilangan bola, yang paling utama adalah bagaimana peran Kante dan Pogba.
Untuk bisa menghentikan gelandang-gelandang yang dimiliki oleh Belgia.
Karena di sini adalah faktor pendukung.
Di mana Belgia bisa sukses mengalahkan Brazil.
Mereka sangat fleksibel dalam hal tactical attacking maupun defending.
Mereka memulai serangan dengan 3-4-3, kemudian berubah menjadi 4 di belakang.
Dan sangat fleksibel terhadap di mana ketika kedua striker mereka dijaga, Lukaku dan Hazard.
Maka ada satu gelandang yang selalu muncul yang menjadi tumpuan mereka.
Dan ini selalu membingungkan karena.
Pemain yang berada di posisi nomor 11 atau nomor 7 di posisi sayap itu selalu masuk ke dalam.
Dan berada di antara between line lapangan tengah dan lapangan belakang.
Baik, karena kita sudah menyinggung Belgia, kita akan langsung lihat Belgia.
Kalau kita perhatikan Roberto Martinez sepertinya tidak pernah kehabisan taktik dengan materi pemain yang ada generasi emas ini ya.
Beberapa kali berganti pola permainan 3-4-3 dan juga mungkin kita akan melihat banyak yang prediksi akan memainkan 4-3.
Kalau dari seorang Yayan Tumena ini lebih condong ke mana strategi mungkin akan ditampilkan ketika laga melawan Prancis ini?
Kalau kita lihat mereka akan selalu bermain dengan formasi.
Mereka selalu memulai dengan formasi seperti ini karena tiga center back mereka adalah tiga center back yang bermain dan hafal gaya permainan di.

Tidak dibolehkan kedua center back untuk keluar ke sisi samping atau.

Nah, kali ini mereka punya tiga, maka Vertonghen lah yang selalu didorong ke kiri ataupun di kanan.
Dan kalau kita lihat di pertandingan terakhir quarter final mereka mengalahkan Brazil.
Mereka mendapatkan masalah di sisi samping.
Maka langsung dengan secara otomatis mereka knowledge yang cukup baik dari para pemain mereka.
Nasir Chadli menjadi bek kanan sehingga mereka menjadi 4.
Dan setelah mereka unggul 2.
Kemudian Brazil sempat menyamak.
Menciptakan gol, mereka menjadi lima di sini, menjadi lima pemain bahkan mereka hanya.
Membiarkan Kevin De Bruyne, kemudian Witsel, dan yang menarik adalah Fellaini. Ketika itu orang
Memperkirakan Fellaini akan mematikan Coutinho, ternyata tidak. Fellaini justru difungsikan untuk
Mematikan Neymar. Untuk mematikan Neymar dan ternyata berhasil ya. Ya. Baik Bang, singkat saja ini ya. Kalau Anda melihat ini berlaga akan berjalan 90 menit atau
Kalau kita lihat di fase grup kemudian sampai ke quarter final kemarin, kedua tim ini adalah.
Tim yang bermain sangat menyerang. Produktivitas mereka berbanding sama dengan kebobolan. Maka saya
Melihat di pertandingan ini akan ada jual beli serangan, tapi di 15 menit awal kita akan melihat.
Bagaimana pertarungan mereka di lapangan tengah. Baik, man of the match-nya siapa? Ada Griezmann di
Sisi Prancis, kemudian ada Kevin De Bruyne di sisi Belgia. Baik, justru Kevin De Bruyne.
Bukan Eden Hazard ya. Baiklah, Bang Yayan, terima kasih ya sudah hadir di studio CNN Indonesia. Dan nanti
Kami akan kembali dengan informasi lainnya terkait preview laga semifinal yang akan dilakukan nanti.
Rabu dini hari. Jangan ke mana-mana karena Road to Final Piala Dunia 2018 akan kembali sesaat lagi.